Ibunda harus mengikhlaskannya.
Kita doakan saja.
Semoga Allah memberikan tempat yang terbaik di surga.
Setiap yang bernyawa.
Pasti akan mati.
Kita hanya saja menunggu giliran.
Kapan dipanggil oleh Allah.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya.
Tapi sampai sekarang kan aku masih belum tahu.
Siapa namaku sebenarnya?
Bagaimana aku panggil Nyai Kemuning? Kemuning? Karena aku suka.
Mengetahui kabar mengenai keberadaan Senopati Sancang Lodaya, putraku Walangsungsang.
Dan juga Syekh Nurjati. Apakah ada kabar dari mereka?
Apakah mereka berhasil mengatasi gangguan dari anak buah Kuranda Geni di perbatasan?
Sandika Gusti Prabu, sampai saat ini belum ada kabar sedikit pun yang datang.
Tidak ada kabar sedikit.
Mohon ampun Gusti Prabu, prajurit yang dikirim sampai saat ini belum kembali.
Segera kirim telik sandi kembali.
Aku khawatir terjadi sesuatu yang tidak diinginkan di sana.
Sandika Gusti Prabu.
senopati tak ada
ternyata mereka belum busta juga
Raden, ternyata mereka belum.

Astagfirullahaladzim.
Kenapa kau pergi terlalu cepat, Nak?
Ibu masih ingin bersamamu.
Ibu masih ingin melihatmu tumbuh besar bersama ibu.
Terima kasih, Selasi.
Kau sudah hadir dalam kehidupan ibu.
Walaupun hanya sebentar.
Ibu sudah merasa sangat bersyukur.
Tidak bisa merawatmu dengan baik.
Beristirahatlah dengan tenang.
Kamu sudah tenang sekarang.
Di tempat yang indah.
Di tempat yang nyaman.
Tidak ada lagi rasa sakit.
Tidak ada lagi kesedihan.
Ibunda tidak akan melupakanmu.
Ibunda selalu ingat.
Saat-saat pertama kali kita bertemu.
Ragamu terkubur dalam tanah.
Tapi ibunda tidak akan pernah.
tak mau projecting kembali
berhenti jumlah teman tumbuh
Ibu.
Sayang.
Sudahlah, Ibunda.
Ibunda jangan terlalu bersedih.
Kita doakan saja yang terbaik untuk Selasi.
Sangat sedih karena Selasi meninggalkan kita.
Tapi jangan sampai kita meratapi kepergiannya, Ibunda.
Ibunda harus mengikhlaskannya.
Kita doakan saja.
Semoga Allah memberikan tempat yang terbaik di surga.
Setiap yang bernyawa.
Pasti akan mati.
Kita hanya saja menunggu giliran.
Kapan dipanggil oleh Allah.
kita tidak akan menunggu
kita akan menunggu
Selasi sudah tenang di sana.
Jika Bunda terus sedih.
Selasih pun juga akan sedih.
Melihat Bunda seperti ini.
Kita pulang sekarang.
Dan mendoakan Selasi.
Yang dikatakan oleh Rai Kian Santang.
Itu benar, Ibunda.
Lebih baik sekarang ibunda kembali.
Ibu akan selalu mendoakan.
Ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu.
Sinatun wala naum. Lahu ma fis.
Wa ma fil ard. Man dzal ladzi.
Min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhu.